Jaksa nakal Ahmad Fauzi yang menerima suap 1,5 miliar rupiah.
Hanya dituntut 2 tahun penjara oleh jaksa penuntut umum.
Tuntutan ringan diberikan karena terdakwa dianggap kooperatif.
Dan juga belum menikmati hasil korupsinya.
Sidang Jaksa Nakal Ahmad Fauzi yang kedapatan menerima suap sebesar 1,5 miliar rupiah.
Selasa sore kembali digelar di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Surabaya.
Yang mengejutkan dalam sidang itu, jaksa penuntut umum ternyata hanya menuntut Ahmad Fauzi 2 tahun penjara.
Serta denda 50 juta rupiah.
Jaksa beralasan tuntutan ringan diberikan karena terdakwa dianggap kooperatif selama pemeriksaan.
Serta belum menikmati uang suap tersebut.
Sementara dari sidang lanjutan kasus korupsi Dahlan Iskan.
Jaksa penuntut umum menghadirkan 4 orang saksi untuk dimintai keterangannya.
Dalam sidang itu, kuasa hukum Dahlan merasa diuntungkan.
Karena para saksi tidak menyebutkan peran Dahlan dalam penyelewengan aset PT PWU.
Dahlan sendiri tidak banyak berkomentar terhadap keterangan saksi.
Karena dianggap tidak ada hubungannya dengan dirinya.
Semua saksi ya saya nggak punya komentar apa-apa, tidak membantah, juga tidak membenarkan.
Kan karena Anda sendiri lihat tadi bahwa nggak ada apa ya hubungannya dengan saya.
Juga nggak terlalu ada kaitannya.
Sidang korupsi Dahlan Iskan selanjutnya akan digelar 27 Januari mendatang.
Dengan agenda masih mendengarkan keterangan saksi.